Tunggu sampai dia mendidih.
Daya mengatakan, individu yang terbiasa bangun pagi akan merespons oksigenasi dengan baik yang akan memperlancar peredaran darah.
Oleh para pengendara motor maupun mobil.